Melakukan rapat monitoring dan evaluasi data dokumen.
Pada sistem peradilan pidana terpadu berbasis teknologi.
Di lingkup kerja di Kepulauan Bangka Belitung.
Monitoring dan evaluasi ini dilakukan untuk mendorong.
Lembaga penegak hukum agar dapat memaksimalkan.
Penggunaan aplikasi penanganan perkara.
Yang sudah ada di internal masing-masing.
Sehingga nanti semua data dapat dipertukarkan.
Di Puskarda atau Pusat Pertukaran Data SPPT TI.
Tujuan dari kegiatan ini adalah
Kemenko Polhukam untuk mendorong.
Masing-masing LPH, lembaga penegak hukum.
Yang ada di wilayah Provinsi Bangka Belitung.
Penggunaan aplikasi penanganan perkara.
Yang sudah ada di internal masing-masing.
Sehingga nanti seluruh pertukaran data.
Dan administrasi penanganan perkara pidana.
Dapat dipertukarkan melalui Puskarda SPPTI.
Kami pastikan interkoneksi aplikasi ini.
Data yang bersumber dari pengadilan.
Seperti data persidangan, informasi putusan.
Dan sebagainya bisa dimanfaatkan oleh.
Proses persidangan pidana yang kita lakukan.
SPPTTI ini merupakan program prioritas nasional.
Deputi 3 Koordinasi Hukum dan HAM Kemenko Polhukam.
Keempat lembaga hukum di negeri Serumpun Sebalai.
Yakni Polda, Kejaksaan, Pengadilan, dan pihak lapas.
Di ruang lingkup kerja di Bangka Belitung.
Berjalan dengan baik sehingga nantinya data yang bersumber
Dari pengadilan dapat dimanfaatkan oleh lembaga penegak hukum lain.
Dan tentunya juga masyarakat dalam mengawal proses peradilan pidana.
Rahmatul Fauza, Riyadi, Kompas TV, Pangkal Pinang, Kepulauan Bangka Belitung. Dokumen yang digital harus.
Kan ya.